Ya, kita akan mengetahui suasana terkini di wilayah Jakarta khususnya terkait aksi demonstrasi yang dilakukan sore ini.
Sudah ada Ausirion Dholu di Patung Kuda Arjuna Wijaya, Jakarta. Selamat sore, Rio.
Baik, Rio, bisa digambarkan bagaimana sejauh ini situasi yang ada di lokasi aksi gabungan?

Keluar dari daerah Medan Merdeka Barat karena memang mereka memulai melemparkan sejumlah benda-benda tajam seperti batu, kemudian ada botol minuman begitu ketika aksi massa berakhir pada pukul 3.30 sore waktu Indonesia Barat.
Kami belum mengetahui secara pasti apa niat dan tujuan dari sejumlah massa yang melakukan kerusuhan. Karena memang ketika kami pantau sejak pada siang hari tadi, demo dimulai sejak pada pukul 12 siang waktu Indonesia Barat, demo berjalan kondusif, bagaimana organisasi masyarakat Islam dari FPI, GNPF Ulama dan juga PA 212 menyampaikan sejumlah tuntutan kepada pemerintah terkait dengan penolakan rancangan undang-undang Omnibus Law, kemudian ada penolakan RUU BPIP dan juga bagaimana mereka merasa bahwa tidak.
Pantasnya jika pilkada dilaksanakan di tengah pandemi, dan pada akhirnya mereka harus menyebutkan jika tuntutan-tuntutan tersebut tidak dikabulkan.
Mereka meminta DPR untuk segera melengsarkan Presiden Jokowi dari jabatannya.
Demo berjalan kondusif. Mereka pun mendapatkan kabar baik di mana pada aksi massa pada hari ini mereka menyampaikan kabar baik bahwa imam besar mereka Habib Rizieq Shihab diperbolehkan untuk kembali ke Indonesia karena dinyatakan.

demo berjalan kondusif mereka pun mendapatkan kabar baik bahwa imam besar mereka habib rizik shihab diperbolehkan untuk ke indonesia
Demo ini berlangsung sudah menangkap sejumlah massa di beberapa titik yang memang ketahuan begitu membawa alat-alat tajam sebelum pada akhirnya mereka sampai di lokasi ini. Seperti misalkan seperti yang saya sebutkan tadi, mereka membawa bebatuan, ketapel, dan juga sejumlah alat-alat yang akan digunakan untuk membuat kegaduhan dan membuat kerusuhan.